Dua tempat hiburan malam Holy Wings dan Marabunta Semarang, Jawa Tengah disegel akibat melanggar aturan jam operasional.
Keduanya dilarang beroperasi selama sebulan dan terancam ditutup permanen.
Holy Wings dan Marabunta di kawasan Kota Lama Semarang dipergoki petugas kepolisian masih buka selewat jam operasional Rabu dini hari.
Sesuai aturan PPKM level 1, tempat hiburan dan rumah makan boleh buka hingga pukul
Petugas segera menghentikan acara dan membubarkan pengunjung.
Sementara pengelola dibawa ke kantor polisi untuk diperiksa.
Menyusul kejadian tersebut, Rabu siang petugas Satpol PP melakukan penyegelan lokasi.
Kedua lokasi dilarang beroperasi selama sebulan.
Menurut Kepala Satpol PP Kota Semarang, Fajar Purwoto, ulah Holy Wings dan Marabunta dinilai melecehkan perda.
Mereka sudah diingatkan untuk patuh aturan tapi tetap membandel sehingga terancam ditutup permanen.
Apabila mereka masih ndablek, kita rekomendasikan.
Rekomendasikan Dinas Pariwisata untuk dicabut izinnya.
Sehingga kemungkinan apabila mereka masih jadi kedua toko ini akan ditutup.